Melanjuti rencana pembentukan holding migas, perusahaan gas negara atau PGN secara resmi mengambil alih PT Pertamina Gas atau Pertagas.
Dilansir cnnindonesia.com, akhir pekan lalu PT Gas Negara telah menandatangani perjanjian jual beli saham dengan Pertagas.
Nilai penjualan saham tersebut mencapai 16,6 triliun rupiah dengan pengambil alihan 2.591.099 lembar.
Pengambil alihan saham Pertagas merupakan langkah awal dari pembentukan perusahaan induk atau holding migas yang direncanakan oleh pemerintah.
Pembentukan holding migas diharapkan mampu memperkuat distribusi gas serta memangkas ongkos produksi gas di Indonesia.